Mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla menerima Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di kediamannya di Jalan Brawijaya, Jakarta Selatan.
Pertemuan ini dibalut dengan silaturahmi dan juga diskusi mengenai dinamika politik jelang pemilu 2024.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan istri disambut oleh Wakil Presiden Indonesia ke-10 dan 12 Jusuf Kalla.
Dan Ibu Mufidah Kala saat bertandang ke kediaman JK di Jalan Brawijaya, Jakarta Selatan.
Meski belum mengetahui topik pembicaraan yang dilakukan oleh keduanya,
Besar kemungkinan pembicaraan ini mengarah soal dinamika politik nasional jelang pemilu 2024.
Yusuf Kala yang juga mantan ketua umum partai dan politisi senior Partai Golkar ini.
Sebelumnya juga menerima Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di tempat yang sama.